Kita ke informasi pertama, ini berjalan-jalan keliling dunia.
Tentu menyenangkan dan juga membutuhkan waktu yang cukup panjang.
Tapi bagaimana nih Lady, kalau jalan-jalannya ketiga negara hanya dalam waktu 5 detik saja?
Saya akan mengelilingi tiga negara dalam waktu 5 detik.
1, 2, 3.
Bukan sulap, bukan sihir.
Hal tersebut bisa Anda lakukan di Belanda.
Halo, ketemu lagi sama saya.
Kali ini saya mau ngajak Anda untuk jalan-jalan ke satu tempat paling ikonik di Maastricht.
Jadi di mana ini tangan kanan Anda atau kaki kanan Anda bisa ada di Belanda.
Kaki kiri bisa ada di Belgia dan kepala bisa ada di Jerman.
Mengawali perjalanan ini, saya dan teman-teman saya akan naik kereta menuju halte bus di Maastricht Centrum.
Perkenalkan, ini teman-teman saya.
Ada Wicak dari Indonesia, Asad dari Lebanon, dan Enrico dari Italia.
Sampai juga kami di halte bus Mastri Centrum.
Moda transportasi yang beragam di Belanda memudahkan perjalanan antar kota maupun antar negara.
Selain kereta, bus selalu menjadi pilihan utama bertransportasi di sini.
Dan sekarang bus kami sudah sampai. Berangkat!
So, sekarang kita udah di bis.
Kita lagi dalam perjalanan untuk menuju ke Vols.
Tapi bisnya tadi kita ngambil jurusan untuk ke Aachen.
Aachen ini ada di Jerman, teman-teman.
This is Asad from
Jadi kita akan menempuh perjalanan selama 43 menit ke sana.
Nanti akan dilanjutkan dengan berjalan kaki.
Perjalanannya akan cukup memakan waktu karena ini ada kita ke luar negeri.
Kita ke Jerman ya sekarang ya berarti ya.
Kita ke Jerman sekarang.
Maps tetap menjadi panduan selama di perjalanan.
Wicak membantu kami mencari rute terbaik melalui sebuah aplikasi yang wajib.
Dimiliki siapa saja yang ingin berjalan-jalan di Belanda dan sekitarnya.
Jadi setiap jalan-jalan naik public transportation di Belanda.
Sih nggak pernah takut lowbat karena di mana-mana itu selalu ada tempat untuk charging.
Sepanjang perjalanan, mata kami dimanjakan dengan keindahan pemukiman penduduk.
Yang tersusun apik juga hamparan luas rumput hijau di wilayah Limburg ini.
Sampai di pemberhentian.
Tujuan kami sedikit lagi ada di depan mata.
Border now? Huh? What make it interesting?

Because in still three countries, same point, so it's.
Something inter really.
Perjalanan di tengah suhu 9 derajat Celcius lumayan membutuhkan banyak tenaga.
Apalagi jaraknya ditempuh kurang lebih sejauh 4 km.
Jadi kita udah kesorean.
Nggak dapet bis buat naik ke atas.
Jadi harus jalan kaki.
Rute super nanjak.
Dan jalannya harus cepat karena kita ngejar supaya masih ada matahari.
Wish us luck, guys.
Perbatasan ini berada di ketinggian 322,7 mdpl.
Ingin berasa di titik paling tinggi negara Belanda?
Di sinilah tempatnya.
Menara ikonik perbatasan sudah di depan mata.
Namun menurut teman-teman saya, bukan yang ini ikan utamanya.
Setelah berjalan sekitar 1 km,
Jadi kami sampai di depan papan selamat datang di labirin Drielandenpunt.
Atau yang lebih dikenal sebagai titik tiga negara.
Selamat datang di Belanda.
Tapi saya mau ajak Anda jalan-jalan lagi, nggak cuma ke Belanda.
Sekarang kita masuk ke Belgia.
Selamat datang di Belgia.
Mau makan coklat apa?
Tapi kayaknya nggak seru.
Udah, gimana kalau kita jalan-jalan ke Jerman aja?
Dan ini dia perbatasan tiga negara.
Seperti janji saya di awal,
Saya akan berkeliling tiga negara dalam waktu 5 detik saja.
Oke, sekarang saya akan mengelilingi tiga negara dalam waktu 5 detik.
Satu, dua, tiga.
Sebelum menutup pulang,
Jangan sampai lupa untuk mengabadikan momen tak terlupakan ini.